Ribuan buruh PT Krakatau Steel menggelar unjuk rasa Rabu siang.
Para buruh bahkan memblokir jalan dengan membakar ban menuju kawasan industri Krakatau Steel.
Ribuan buruh outsource PT Krakatau Steel melanjutkan aksi unjuk rasa menolak pemecatan Rabu siang.
Para buruh sempat membakar ban bekas sebagai bentuk protes.
Masa juga melakukan aksi pemblokiran jalan hingga mengakibatkan kemacetan akibat akses jalan yang tak bisa dilalui selama 2 jam.
Setibanya di depan kantor Wali Kota Cilegon, para buruh meminta bos Krakatau Steel menemui mereka.
Untuk menjelaskan maksud dan tujuan restrukturisasi, dalam orasi disebutkan karyawan yang terkena PHK sejumlah 2.600 orang.
Mereka bukan outsource, namun karyawan tetap yang berstatus perjanjian kerja waktu tidak tentu.
Buruh mengancam akan melakukan aksi yang lebih besar jika PT Krakatau Steel tidak memenuhi tuntutan para buruh.
Tuntutan kami sederhana.
Tuntutan kami, kita pengen ketemu sama Direktur Utama PT Krakatau Steel.
Yang intinya kami rekan-rekan karyawan tidak mau di PHK.
Intinya seperti itu.
Memang bahasanya sih sekarang yang dikemukakan adalah dirumahkan.
Tapi pada dasarnya juga intinya kita di PHK.
Lah nanti kita mau di PHK per 1 September.
Per 1 September itu akan di PHK rekan kami 2.600 karyawan.
Setelah itu juga karyawan yang organiknya, karyawan PT Krakatau Steel-nya sendiri juga akan di PHK.
Cuman dia masih mengatakan malu-malu karena belum diekspos ke media kalau yang 1.300.